Ya, tidak hanya menyebut aksi 2019 ganti presiden sebagai gerakan makar,
Tapi istana juga menyebut aksi ini sebagai upaya penipuan.
Menurut istana, hal ini dikarenakan penyelenggara aksi menutupi gerakan politik ini.
Dengan dalih acara silaturahmi keagamaan.
Pemberitahuannya adalah tablik akbar.
Pemberitahuannya adalah silaturahmi kader.
Pemberitahuannya adalah pengajian.
Isinya adalah tagar 2019 ganti presiden.
Peradaban apa yang bisa kita ambil dari sebuah etika orang di publik seperti itu?
Ini artinya Anda melakukan kebohongan publik, menipu umat.
Ustadz jadi-jadian, mubalik jadi-jadian, ustazah jadi-jadian.
Mau pakai sorban seperti saya tidak keberatan ini.
Ente ambil deh, nggak apa-apa. Nggak masalah.
Nggak bisa dijual Bang. Nggak ada masalah.
Tapi jangan ente menipu umat, jangan menipu publik.
Kalau Anda mau bilang dengan cara-cara itu yang saya menentang.
anda nampak orang jempol ini babies sendiri
anda tau tau orang jempol apakah susul ini
apakah status mereka teman zumat perasaan
apakah suatu perasaan aneh aperto
apakahsong itu ada
apakah seseorang yang menemukan sakit